Inilah suasana lempar jumroh dari jemaah haji asal Indonesia.
Setelah melakukan tawaf ifadah, sa'i dan tahalul,
Jemaah haji menuju kawasan Mina untuk melempar jumrah.
Ribuan jemaah haji seluruh dunia memulai ibadah melempar jumroh di kawasan Mina, Arab Saudi.
Untuk jumrah pertama, jemaah haji melempar 7 batu di Jumroh Aqabah.
Batu-batu ini diambil dari kawasan Musdalifah.
Usai jemaah haji melakukan wukuf di Arafah.
Cuaca yang cukup panas sekitar 41 derajat Celcius.
Tak mengurangi semangat ribuan jemaah haji untuk melakukan lempar jumroh.
Hari berikutnya masih akan dilakukan lempar jumroh kedua pada 11 Zulhijjah.
Dan jumroh ketiga pada 12 Zulhijjah.